Ada suasana yang berbeda di Jembatan Pucang, Kecamatan Bawang, Banjarnegara saat menjelang berbuka puasa.
Jembatan dengan tinggi 10 meter dan panjang 50 meter ini justru dimanfaatkan oleh para pecinta alam untuk ngabuburit.
Mereka memanjat ke jembatan itu hanya dengan menggunakan tali atau dikenal dengan teknik prusiking.
Eits, tidak sembarangan ya. Untuk melakukan kegiatan ini, mereka harus didampingi oleh instruktur yang sudah berpengalaman.
Meski terbilang ekstrim, kegiatan ini cukup diminati banyak orang.
Pasalnya, keseruan bergelantungan ini membuat ibadah puasa semakin tidak terasa.
Sensasinya berbeda lah daripada ngabuburit yang lain.
Mencari kegiatan kayak untuk menyelang waktu.
Untuk ngelupain kalau kita tuh lagi puasa gitu.
Selain memacu adrenalin, para pecinta alam ini mengaku menggunakan ajang bergelantungan di bawah jembatan ini untuk mengasah keterampilan mereka.
Belasan tenda di sebuah tanah lapang di Jalan Sersan Bajuri, Kota Bandung ini berjejer rapi jelang waktu berbuka.
Dengan latar pemandangan alam kawasan Lembang hingga pegunungan,
Mengisi waktu ngabuburit di sini terasa berbeda.
Untuk membatasi jumlah pengunjung, Anda yang ingin ngabuburit di sini harus melakukan reservasi terlebih dahulu.
Setelah mendapat tempat, pengunjung akan diberikan keranjang berisi makanan ringan untuk dinikmati saat berbuka di tenda nanti.
Ya, di sini ya enaknya karena ini kan outdoor, apalagi kalau sekarang kan lagi COVID, di kalau di bioskop kan itu indoor ya, jadi kayak udaranya nggak terbuka gitu.
Selain menikmati suasana layaknya sedang berkemah, aktivitas lain yang menarik adalah menonton layar tancap.
Film hingga lagu diputar untuk menghibur para penghuni tenda.
Untuk menikmati hiburan ngabuburit ini, Anda bisa menyewa satu tenda untuk kapasitas dua orang seharga Rp200.000.
Tim Liputan, CNN Indonesia.